Bang Ustadz, kita kagak jadi laporin perbuatannya Bang Opi yang kemarin.
Iyo, laporan saja sama Ustadz Sepuh.
Nanti ana lagi mengumpulkan kesalahan-kesalahan Faang dan sohib-sohibnya.
Gitu ya, Bang Ustadz.
Siapa yang beresin sanggar sama
Punya Bang Ovi.
Lihat tuh, Bang.
Ibu ya Bang Opi.
Lagi nyuciin baju Bang Ovi.
Sudah makan? Tadi ibu sudah siapin.
Kamu harus keluar.
Tapi Ovi, dengar dulu penjelasan ibu.
Antum jangan ita itu ika iko.
Cepetan pulang, ane udah gerah nih.
Eh, jalan. Kenapa pakai berhenti sih?
Allahu Akbar, ya Allah ya Karim.
Ibu itu disuruh berlutut di kakinya.
Ovi ini betul-betul keterlaluan.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Hei, antum mau ke mana?
Keterlaluan itu Bang Ustadz.
Tidak ada yang boleh turun.
Ini bukan urusan antum.
Bang Ustadz emang pinter ya.
Neng Fatin, ini pecelnya sebanyak ini, gimana atuh makannya?
Nanti kita bagi-bagi ke santri yang lain aja ya, Cek.
Tapi kasihan ya ibu yang tadi.
Misi Ibu Bapak. Kau bilang padaku.
Ingin bertemu. Ini Dek, buat adek ya.
Makasih ya, Bu.
Pak, semua karyawan udah nanyain gaji mereka.
saya udah coba kasih pengertian
Tapi mereka emang gak bisa nunggu lama.
Karena mereka juga butuh uang, Pak, buat hidup mereka.
Untuk tidak menunda pekerjaan.
Bang Ustadz, kita kagak jadi laporin perbuatannya Bang Opi yang kemarin.
Ana lagi mengumpulkan.
Kesalahan-kesalahan Faang dan sohib-sohibnya.
Oh, gitu ya, Bang Ustadz.
Iko buku apa udah Ustadz?
Ini buku kesalahan si Faang dan sohib-sohibnya.
Nanti kalau sudah banyak kesalahannya.
Baru ana kasihkan ke Ustadz Sefu.
Ustadz Sefu, ini si Faang dan sohib sohibnya.
Kagak amanah dan tidak mengamalkan ilmu.
Yang mereka dapat di dalam pesantren.
Apaan lo?
Ini, Bang, dikasih orang.
Udah makan satu.
Rezeki anak pang soleh.
Saya. Eh, kamu dapat dari mana ini?
Ciri-ciri orang yang ngasih kayak gimana?
Agak gemukan.
ayam tidak diantar
Sering tegang nih.
Ayam gak dianterin.
Itu orangnya bulak-balik nelpon Mamang.
Tenang, Makandar.
Salah satu pintu syaitan.
Memasuki diri manusia.
Ingin menanyakan alamat.
Yang lebih jelas sama Mang Kandar.
Tapi Mang Kandar.
Lebih dulu datang kemari.
Nanti saya kasih alamat yang lebih jelas.
Ana akan segera antar Mang Kandar.
Lu tuh mau sampai kapan?
Emak juga ngerti.
Lu sayang sama Wianti.
Tapi lu juga mesti paham sama kenyataan.
Ya.
Untuk
tapi lu paham kagak
Tapi lu paham kagak?
Lu tuh kudu kayak anak sekarang.
Pokoknya kalau lu mau perempuan yang bagaimana.
Yang kurus, gemuk, rambutnya keriting.